Jaksa penuntut umum akan membacakan tuntutan terhadap Richard Eliezer Pudihang Lumiu dan Putri Candrawathi pada hari ini dalam perkara pembunuhan berencana Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Melalui sambungan daring kita akan minta pandangan dari mantan Hakim Agung Profesor Gayus Lumbun soal jelang tuntutan terdakwa Richard Eliezer dan Putri Candrawathi.
Selamat pagi, Prof. Salam sehat.
Ya, selamat pagi. Salam sehat selalu.
Terima kasih atas waktunya loh Prof bersama kami di Breaking News.
Profesor Gayus, kalau kita masih menantikan tuntutan untuk Putri dan juga Richard Eliezer.
Kalau kita ikuti perkembangan kemarin, kecewa nampaknya dari keluarga Yosua karena Sambo tidak dihukum secara maksimal hukuman mati.
Anda meresponnya seperti apa? Apakah sudah lengkap ini dalil yang disampaikan jaksa untuk hukuman seumur hidup untuk Sambo?
Ya, bagi saya ini maksimal ya sebagai mantan hakim.
Saya juga memperhatikan seluruh apa yang disampaikan di persidangan.
Saya mengikuti sebagian besar dari persidangan ini dan ini memang tuntutan yang terberat dan paling tepat bagi saya.
Karena nanti hakim masih akan menimbang menimbang yang lain sesuai dengan apa yang diyakini oleh hakim dalam berbagai bukti yang kuat ya.
Bukti hukum yang kuat dan sah itu.
Maka ini sudah terbaik. Kemudian hakim akan memutuskan.
Biasanya hakim memutus kurang dari dakwaan.
Tapi tidak untuk kemungkinan hakim akan juga menambah dari tuntutan yang diminta oleh jaksa.

padahal seumur hidup itu sudah maksimal maksimal dari kelompok yang terberat yaitu dua puluh tahun seumur hidup
Kali dalam semua perkara itu merasa memang.
tapi tidak untuk kemungkinan hakim akan juga menambah dari tuntutan yang dibinta oleh jaksa cpu
Itu sudah maksimal, maksimal dari kelompok yang terberat.
tapi tidak untuk kemungkinan hakim akan juga menambah dari tuntutan yang dibinta oleh jaksa cpu
Sementara hukuman mati yang diharapkan ini kalau dikatakan masih kurang cukup seumur hidup.
Ini di banyak dunia sudah tidak lagi dipakai dalam peradilan ya.
Apa yang disampaikan itu asas konsepnya itu sudah ultimum remedium sekarang ini ya.
Sudah maksimalnya hukum pidana itu tidak usah kalau masih ada kemungkinan yang lebih baik.
Jadi memang pengertian berat ringannya hukuman pidana itu tidak dikedepankan mestinya.
Jadi kalau seumur hidup itu pun sudah diberi kesempatan untuk menyadari seluruh kesalahannya.
Dalam menjalani sepanjang hidupnya.
Sampai dia selesai, sampai dipanggilnya orang ini secara agamanya masing-masing kepada Tuhan Yang Maha Esa.
Nah, ini sudah merupakan satu hukuman yang terberat dalam hukum modern.
Dalam hukum pidana modern.
Artinya tuntutan terhadap Sambo ini sudah memenuhi seluruh unsur pasal begitu ya, Prof.
Kalau jaksa menilai ini sudah memenuhi seluruh unsur pasal, tidak memiliki alasan pemaaf atau pembenar, Prof.
Kalau menurut saya bahkan belum.
Belum memenuhi seluruh pasal kalau menurut pengamatan saya.
Beberapa pasal masih belum diungkapkan dengan tegas dan dengan sah, secara sah.
Sehingga bisa meyakinkan hakim.
Tentang perintah tembak dan hajar.
Itu tidak berdiri di kata hajar dan kata tembak.
Tetapi apakah diminta untuk bunuh?
Kalau tembak kan belum berarti bunuh.
Apalagi hajar masih jauh dari bunuh.
Itu harus diungkapkan secara jelas oleh jaksa.
Dan jaksa membuat analisis untuk itu.
Bahwa diartikan tembak itu bunuh.
Nah, misalnya begitu sehingga dia bisa maksimal seumur hidup.
Kan mungkin tembak peringatan.
Bagi polisi kan sering kali itu.
Beri pelajaran, lumpuhkan, tembak kaki.
Misalnya kan itu tidak terungkap.
Walaupun perintah itu memang perintah yang tidak sah secara jabatan.
Sebenarnya kan ditembak itu polisi.
Bukan penjahat atau masyarakat diduga.
Ini satu hal yang memang perlu didalami.
Kemudian kenapa Sambo sampai tiba-tiba mempunyai kemarahan?
Sampai nangis seorang jenderal.
Ini pun tidak diungkapkan.
Karena bunyi telepon dari istrinya yang mengatakan.
Ada pelecehan seksual.
Bahkan dikembangkan dari itu.
Jaksa kemarin menuntut.
Dan bagian utama mengatakan.
Laki-laki mana kalau menghadapi suasana seperti ini?
Bahkan yang paling memberatkan buat seorang laki-laki.
Adalah kalau ada perselingkuhan.
Ini mempengaruhi kejiwaan dari manusia seutuhnya.
Anda melihatnya ada.
Dalil yang bisa dibuktikan ada perselingkuhan.
Karena kalau dari tim kuasa hukum.
Tegas mengatakan tidak ada perselingkuhan.
Antara Yosua dan juga Putri?
Tapi jaksa kan memiliki sejumlah tayangan.
Pada suatu acara berfoto bersama itu.
Terselip di bawah yang hampir tidak kelihatan.
Kemudian pertemuan 15 menit.
Itu tayangkan juga.
Pertemuan 15.
Bagi laki dan perempuan itu.
Di kamar tertutup.
Walaupun di luar ada orang.
Ini kan ada jurisprudensi ya.
Laki perempuan di sebuah kamar tertutup.
Sudah dapat dikatakan zina.
Ada jurisprudensinya itu.
Itu belum dituntaskan.
Kalau ini dituntaskan.
Bahwa dakwaan 480 itu.
Karena apa yang dianggap.
Ada sesuatu yang disebut sebagai dasar.
Terjadi di banyak kasus.
Seorang perempuan diperkosa oleh sepupunya.
Kemudian dia bunuh sepupu itu.
Kemudian ya, dendamnya seperti itu.
Semula dia didakwa dengan sama.
Itu di NTT tahun lalu.
Boleh dicari itu beritanya.
Kemudian hakim menurunkan menjadi tidak perencanaan.
Karena memang direncanakan.
Tetapi ada sesuatu yang menjadi.
Yaitu sakit hati diperkosa.
Ini semua keadilan-keadilan.
Nah, ini nanti yang akan kita lihat.
Apakah tuntutan ini bisa bertambah?
Atau bisa berkurang banyak.
Karena Sambo didasarkan kepada.
Telepon ini yang perlu dilacak sebenarnya.
Lepas dia terjadi apa tidak.
Kebohongan dari istrinya.
Tetapi ini perlu dilacak.
Menjadikan apa yang disebut di dakwaan jaksa sebelumnya.
Atau tidak mendakwakan mengenai hal ini.
Terjadi hal-hal yang menjadikan.
Dan kemudian melakukan tindakan ini.
Itu semua pertimbangan-pertimbangan yang harus adil.
Yang harus diungkapkan.
Saya tidak melihat sejauh ini.
Artinya unsur pasal masih belum terpenuhi.
Harus tegas di dalam tuntutan.
Begitu ya, Prof.
Prof, sebagai mantan hakim.
Sebagai mantan hakim,
Anda mencermati selama persidangan.
Ketika Anda menjabat sebagai hakim.
Apakah ada potensi, Prof,
Ada intervensi dari suatu pihak.
Untuk menentukan hukuman.
Kalau kita mengacu kepada Ferdy Sambo.
Ada dugaan video yang viral di lini masa.
Ada tawar menawar atau percakapan.
Yang membahas soal vonis untuk Sambo.
Anda melihatnya apakah dalam kasus Yosua ini
Ada intervensi dari suatu pihak.
Untuk menentukan hukuman untuk Sambo?
Bukan cuma kasus ini.
Di semua kasus yang besar.
Yang sampai menjadikan hiruk pikuknya masyarakat.
Tentu semua upaya ada.
Upaya untuk meringankan.
Dan upaya untuk memberatkan.
Itu bisa ada ya.
Bukan selalu ada.
Tetapi kan sulit diungkapkan.
Kalau itu tidak disampaikan secara formal.
Atau ditemukan secara real.
Dengan bukti yang ada.
Jadi saya tidak bisa mengatakan itu.
Perkara besar seperti.
Pidana juga ada menyangkut.
Itu sering kali ada.
Tapi saya tidak bisa memastikan.
Bahwa untuk perkara ini ada seperti itu.
Tapi saya tidak melihat.
Karena saya melihat di persidangan ini.
Hakim diawasi oleh Komisi Yudisial.
Yang katanya dengan penyamaran.
Diawasi oleh Komisi Kejaksaan.
Hadir dalam sidang.
Dari LPSK juga demikian.
Jadi ada tiga unsur.
Yang memiliki kewenangan untuk.
Bertindak kalau ada penyimpangan.
Itu ada di ruang sidang ini.
Baik, Anda melihatnya untuk kasus ini.
Dalam perkara ini.
Apakah hakim nanti akan
Saya kutip dari informasi saya himpun.
Ada kebenaran yuridis.
Dan juga kebenaran filosofis.
Kalau kita ikuti juga perkembangan.
Dari keluarga Yosua ini meminta agar dihukum mati.
Karena harus ditegakkan rasa keadilan sosial.
Yang bersifat normatif.
Atau orang lebih cenderung mengatakan.
Itu undang-undang organik.
Di mana Undang Dasar memberi kewenangan.
Kepada sebuah lembaga.
Itu diharuskan di pasal ini.
Sebagai tadi saya katakan.
Khusus untuk hakim.
Dan hakim tidak terikat di KUHAP saja.
Tapi di undang-undang ini.
Yaitu undang-undang tentang kekuasaan kehakiman.
Di situ diperintahkan agar hakim.
Jadi termasuk dalam ini undang-undang. Kalau sosiologis.
Keluarga dan masyarakat mengharapkan.
Sesuatu keadilan yang sifatnya sosial.
Atau social justice.
Arti dari bagaimana kebenaran dari sosiologis.
Bagaimana hakim berpikir.
Kemudian baru kebenaran yang yuridis.
Tadi saya ungkapkan.
Itu bagian dari saya mengamati.
Apakah telah yuridis yang pasal 340.

Bahwa hanya merencanakan titik.
Perencanaan ini terjadi karena apa?
Itu harus diupas, dikupas.
Hukum sudah berkeadilan.
Secara pembentukannya di DPR.
Termasuk HAM-nya sudah ada di situ.
Semua kebenaran sudah ada.
Kalau dalam pengertian kami itu.
Apakah sudah tepat?
Apa nggak perlu dipertimbangkan keadilan ini?
Itu yang saya artikan.
Tadi yang sosiologis.
Harus kepada aspek yuridis juga.
Harus sejajar dengan legal justice.
Dari mana keadilan itu?
Nah, kebenaran inilah yang tergali. Baik.
Prof, ini kan ada waktu bagi tim kuasa hukum Sambo.
Untuk mempersiapkan pembelaan.
Minggu depan akan dibacakan.
Atau nota pembelaan dari tim kuasa hukum Ferdy Sambo.
Tapi kalau Anda katakan tadi sempat.
Ada kemungkinan untuk.
Diringankan hukuman Sambo ini.
Apakah nanti akan mengacu
Tetap dituntutan jaksa seumur hidup.
Atau justru malah.
Hakim akan mencermati.
Sesuai fakta persidangan.
Tidak seumur hidup.
Justru mengacu kepada hukuman 20 tahun penjara.
Jadi nanti dalam musyawarah hakim.
Terbanyak yang pernah terjadi 9.
Nah, di situlah tadi baru bisa.
Tidak ada satu orang pun bisa memprediksi.
Apa nanti diambil langkah oleh hakim.
Dengan berbagai pertimbangannya.
Dengan filosofis kebenaran.
Tentu setelah pledoi nanti.
Ada replik dan duplik.
Yaitu jaksa kembali mengulang apa yang didakwakan.
Sebaliknya, nanti kembali lagi.
Itu masih ada terakhir.
Setelah itu hakim bermusyawarah.
Pada hari ke-11.
Maka di sana akan ditemukan satu keadilan.
Yang digagas oleh.
Atau dimusyawarahkan oleh majelis hakim.
Itu pandangan saya.
Tapi semua hal bisa terjadi.
Saya sebagai pengamat dari persidangan ini.
Mengamati dengan baik.
Saya menemukan dua hal tadi.
Mungkin masih ada lagi yang ditemukan oleh penasihat hukum.
Atau oleh JPU.
JPU akan memperkuat nanti.
Ada saksi apa tidak?
Sehingga memenuhi syarat.
Bahwa telah ditemukan alat bukti yang sah.
Nah, ini sah ini menjadi kata kunci.
Sah untuk disampaikan dalam tuntutan.
Yang menjadi sah pula.
Untuk membentuk keyakinan hakim atau para.
Lantas bagaimana dengan tuntutan
Yang akan diterima oleh
Putri Cenrawati maupun GC.
Tapi nanti dijawab.
Usai jeda, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Breaking News. CNN Indonesia Breaking News. CNN Indonesia Breaking News.
Kami lanjutkan kembali dialog kami bersama Profesor Gayus Lumbun.
Mantan Hakim Agung.
Profesor masih tersambung dengan kami.
Prof, sebelum masuk ke Putri.
Ya Prof, saya mau bahas terlebih dahulu Richard Eliezer.
Kalau kita tahu bahwa sebagai GC.
Justice kolaborator tentu banyak peran.
Yang ditunjukkan oleh Eliezer.
Sejak kasus ini bergulir.
Sempat mengubah BAP.
Sehingga membuat kasus ini terang benderang.
Tidak ada tidak tembak menembak.
Dalam kasus ini.
Apa yang akan dibacakan nanti?
Hal yang meringankan atau memberatkan ya, Prof?
Antara apa yang menguntungkan dari seorang Jesse.
Dan apa yang sebenarnya.
Karena JC itu disebut.
Di ranah hukum sebagai.
Hukum yang diambil dari negara lain.
Dan dari rumpun yang lain.
Yaitu rumpun tipikor ya, bukan.
Di sana memang disebutkan.
Orang yang mempunyai.
Atau kerjasama yang baik.
Sehingga namanya pun demikian.
Yaitu orang yang melakukan.
Sebuah kolaborasi dengan lembaga lain.
Dalam hal ini penegak hukum.
Kalau memang manfaatnya tepat tinggi.
Mengembalikan uang negara.
Membuka money laundering yang terjadi.
Ini kasus asalnya nih.
Bisa dihukum percobaan saja.
Tidak usah masuk penjara.
Kalau betul menguang kerugian negara dengan besar.
Dia diberi fasilitas perlindungan.
Rawan dalam persoalan ini.
Dia bisa terancam.
Dia diberi hukuman teringan.
Dibanding para terdakwa lain. Itu.
Hal-hal yang menyangkut kerjasama yang baik.
Dan banyak dibatalkan.
Nah, kemudian sisi lainnya apa?
Sisi lainnya yang bersangkutan.
Seorang yang memang beban.
Delikten gitu ya. Dia ini punya ancaman hukuman tersendiri.
Yang otomatis keduanya.
Harus berhubungan dengan baik.
Pertimbangan untuk menempatkan dia.
Dikurangi atau bahkan tidak bermanfaat.
Banyak sekali yang ditolak.
Oleh hakim ketika.
JPU maupun LPSK menyodorkan.
Satu konsep ini baru lima.
Yang pertama kita perhatikan.
Adalah ketua DPR ya.
Waktu itu perkara ini.
Kemudian itu pun setengahnya kan.
Perkara korupsi itu.
Bukan pidana umum utuh.
Jadi saya katakan ini satu.
Hukum yang transplantasi.
Dia bukan pengungkap fakta.
Jc ini kalau fakta itu saksi.
Kalau tidak dihukum.
Ada ancaman hukumannya.
Orang sering salah menyebut di beberapa tayangan.
Bukan sama sekali pengungkap fakta.
Dia berperan memang mengungkapkan apa.
Historicalnya perlu diperhatikan.
Apa sih semua orang menganggap itu.
Apakah bermanfaat apa tidak?
Atau dakwaan yang utama.
Dia itu hanya dua orang.
Sambo dan dialah terjadi pembunuhan ini.
Nah, itu yang terberat bagi dia.
Lalu dia terima perintah.
Itu dalil yang diutarakan di pasal 51.
Pasal 2 itu mengatur sebaliknya.
Sebuah perintah yang tidak sah.
Yang tanpa kewenangan diberikan.
Dia harus menolak. Itu diatur secara khusus.
Kepolisian, Perkap dan Perpol.
Disebutin di sana di pasal 17.
Di Perpol 7 tahun 2000.
Tidak diwajibkan untuk menolak.
Kalau perintah yang bersifat bertentangan dengan norma-norma.
Dan norma kesusilaan.
Apa tujuan melanggarnya?
Apakah betul ada ancaman dari Sambo kalau kita mundur?
Keadaan yang memaksa.
Kalau kamu tidak tembak, aku tembak kamu.
Itu tidak ada.
Lalu yang ada di benak saya.
Ditentukan oleh yang memerintah ini.
Itu bukan amanah pasal 51 ayat 1.
Kewenangan yang tidak.
Oleh pemberi perintah.
Hal-hal ini kan memberatkan.
Mengurangi RTJC.
Tanpa saya harus memihak siapa pun.
Saya bicara di kesempatan, tiap kesempatan di tengah.
Saya bicara pandangan hukum yang ansih.
Hukum yang bagaimana bunyi hukum itu.
Untuk diterapkan di masyarakat.
Sehingga tidak saja social justice.
Ini legal justice-nya yang saya kupas ini.
Sehingga publik tahu.
Dan lebih paham.
Untuk tidak ikut-ikutan kemudian pandangan masing-masing.
Yang demikian banyak.
Sehingga diingatkan oleh
Undang-undang tentang kekuasaan kehakiman.
Kebenaran ini harus digali seluasnya.
Artinya Eliezer ini harus dimintai pertanggungjawaban gitu ya Prof.
Kalau saya kutip kembali.
Ahli yang meringankan untuk Eliezer menyatakan.
Karena tidak bisa dimintai pertanggungjawaban.
Selalu ahli menggunakan pasal 51 ayat 1.
Kalau ayat 2 hanya dikutip etikat baik.
Etikat baik apa?
Kalau soal membunuh temannya.
Kalau pelatihan sebagai.
Polisi yang istimewa.
Itu semua punya pelatihan.
Termasuk Brimob ini di Amerika Serikat pimpinannya.
Ada gambar penjahat,
Itu latihan di special weapon taktis di Amerika.
Itu melatih seperti untuk beberapa Indonesia.
Yang perlu digali, tapi tidak ada ahli yang juga mengimbangi ini di pasal.
Etikat baik pun terlampaui.
Karena tadi yang diatur.
Itu mengenai etika.
Tidak hukum saja.
Etika dan hukum.
Di etika kalau melanggar norma hukum.
Nah, ini semua diabaikan.
Tadi kalau saja ada psikologi hukum.
Jangan-jangan bukan takut sebagai diatur di pasal 48.
Not where itu orang membunuh karena dia diancam dibunuh.
Kalau tidak dia dibunuh.
Lebih baik dia bunuh.
Nah, itu beda.
Ini kalau psikologi legal itu karena ada ikatan jabatan.
Ini justru ditambah hukumannya.
Dia mengintip-ngintip untuk mendapat kenaikan pangkat.
Dia lakukan pelanggaran-pelanggaran etiknya, pelanggaran-pelanggaran ketentuan yang mengatur.
Ini pandangan saya yang di tengah menurut saya.
Publik mesti tahu melalui CNN ini.
Untuk hal hal apa yang dikupas oleh ahli.
Ahli tidak membahas ini.
Kalaulah tidak bisa dihukum bebas.
Atau nanti dimintai pertanggungjawaban?
Prediksi Anda berapa tahun?
Untuk seorang justice kolaborator ini?
Dalam kasus Yosua?
Termasuk hakim harus bersikap.
Yang menjadikan gejolak di publik baik.
Kalau Eliezer tuntutannya itu di bawah 10 tahun.
Di bawah 10 tahun.
Atau akan sama dengan
Ricky Rizal dan juga.
Dua pemikiran saya untuk hakim.
Saya tidak berani bicara.
Tapi saya untuk dakwaan.
Dengan karakteristik peradilan yang saya ikuti.
Itu bisa 10 tahun ke bawah.
Kalau kita menggunakan pasal 55.
Apa disebutkan di sana?
Pasal 55 itu mengatur.
Sangat jelas ada tiga elemen.
Dan Eliezer bersambung ini.
Di elemen yang kedua itu.
Yang pertama yang melakukan.
Tadi kan 51 perintahnya.
Ini dia melakukan.
Yang menyuruh melakukan.
Dan ikut serta melakukan.
Jadi dia masuk di dua besar.
Algojo. Bahkan sering kali saya mengatakan justru kalau tidak ada Eliezer.
Tidak ada pembunuhan.
Tidak ada pembunuhan.
Ini kalau kita bicara sebaliknya.
Baik, kita bergeser ke Putri Candrawathi.
Kalau Anda akan yakinkah pada hari ini?
Jaksa akan kembali.
Membuka ke persidangan.
Ada isu perselingkuhan.
Yang terjadi antara almarhum.
Yosua dengan Putri?
Ini penting untuk digali.
Baik kekerasan seksual.
Kembali terungkap oleh JPU.
Diutarakan secara sah.
Dalam sebuah tuntutan.
Perselingkuhan mempunyai perbedaan di antara ketiganya.
Karena persidangan ini pertemuan pikiran.
Ini kalau di bidang lain disebut sebagai meeting of mind.
Antara kedua orang.
Tidak dilakukan sebut saja.
Melakukan apa ya?
Yang lain pemeriksaan.
Di tempat ada tertinggal apa.
Yang di sana di spray dan sebagainya.
Karena saya mendukung.
Tidak ada persoalan pertentangan.
Di sini akan membuktikan dengan apa?
Tidak perlu karena memang terjadi seperti itu.
Nah, ini perlu didalami karena apa? Kalau ini didalami.
Maka pasal 340 untuk Sambo itu orang akan bergeser.
Berarti tidak lagi.
Memang berencana yang utuh.
Motifnya tidak jelas sampai hari ini.
Tapi inilah motif.
Inilah membuat seorang marah besar.
Seorang jenderal yang keras tindakannya.
Di Propam yang.
Menjadi pengawas polisi.
Nah, ini harus dipelajari dengan baik secara kemanusiaan.
Kebenaran hukum tadi.
Untuk prediksi Anda,
Tuntutan yang akan diberikan terhadap Putri?
Apakah sama dengan suaminya?
Ferdy Sambo seumur hidup, Prof?
Kalau pandangan saya.
Bagaimanapun orang yang salah melakukan.
Satu hal yang menjadikan kesalahan yang manusiawi.
Kalau dia kemudian berputar-putar.
Dan yang lain.
Tidak ada orang yang mau terbuka mengaku kesalahan.
Terdakwa ditempatkan terakhir dari.
Urutan itu mempunyai susunan yang sistematis.
Nah, untuk ini.
Saya mau spekulasi.
Kalau dakwaan itu hukumannya kan hakim.
Saya memprediksi sekitar 15 tahun.
Baik, kalau Anda melihat selama
Persidangan, fakta-fakta yang
Muncul di persidangan.
Apakah sudah kuat untuk
Memberikan hukuman terhadap Putri.
Satu hal yang mengganjal mengenai.
Membuat pihak lain, suami dalam hal ini.
Ini terberat ya, artinya.
Tetapi kita harus membawa.
Ahli psikolog lagi untuk mencari istri.
Ada orang-orang yang mempunyai.
Keinginan hal seperti itu.
Yang melebihi normal.
Apakah dia melakukan
Perselingkuhan itu termasuk tipikal ini.
Kalau TPL ini kan TPL alami.
Sulit sekali untuk.
Ini pengurangan.
Kenapa saya tidak samakan dengan
Sambo, karena ini harus pelajari.
Kejiwaan kehidupan seksualnya.
Ini tentu perlu ya secara.
Mungkin tertutup sidangnya, pembahasan.
Tertutup, tapi ini kan.
Gagasan ini boleh terbuka.
Itu harus dimaklumi setiap.
Orang mempunyai nafsu makan yang besar.
Mempunyai nafsu terhadap sesuatu.
Yang tinggi itu adalah.
Beban kehidupan yang perlu diatasi.
Dan diperhatikan dengan keadilan.
Pakar pidana di luar sana.
Terhadap Putri Candrawathi, Prof.
Untuk Putri ini 20 tahun.
Penjara tidak sama dengan suaminya.
Terlibat saja dalam kasus ini dan juga.
Sebagai faktor sosial yang.
Meringankan. Respon Anda, Prof.
Ya, 20 tahun.
Ini kalau baru dakwaan itu ya.
Bagaimana jaksa mengaitkan dengan.
Hal hal yang ditemukan.
Dan itu menjadikan satu.
Keyakinan hakim. Bisa saja.
15 sampai 20.
Tapi yang saya tekankan ada agar.
Psikolog khusus untuk kejiwaan.
Keinginan tertentu dari seorang wanita.
Yang bernama Putri Candrawati.
Itu perlu dilakukan untuk keadilan.
Hidup ini kan lahir tidak maunya kita.
Kita mau lahir di mana pun itu tidak.
Bisa memilih lahir dari keluarga.
Mana tidak bisa memilih lahir.
Sakit yang berbeda tentu tidak bisa memilih.
Dan ini harus diadili secara adil.
Keadilan yuridis tadi.
Baik, saya juga akan.
Ulas tuntutan yang diberikan.
Terhadap Ricky Rizal dan juga.
Mereka masih kecewa.
Prof, dengan tuntutan 8 tahun penjara.
Ini. Anda meresponnya seperti
Apa? Apakah benar hal-hal
Meringankan juga ada dalam.
Terdakwa ini untuk Ricky Rizal.
Kuat Maruf. Kuat Maruf dari yang pertama.
Kalau Ricky Rizal itu kan memang.
Bagi pandangan saya beberapa.
Yang dianggap memberatkan itu.
Tidak menyampaikan apa yang.
Diminta oleh Sambo kepadanya untuk membunuh.
Kepada pihak lain ya. Tapi kalau dalam undang-undang.
Secara letterlijk itu tidak ada kewajiban.
Itu hak untuk melaporkan.
Walaupun itu terlambat.
Kecuali kepada pidana khusus.
Tipikor itu wajib orang yang tahu.
Terjadi money laundering dan sebagainya.
Itu wajib. Nah, ini berbeda.
Pidana umum ini hanya mengatur.
Mengenai hak hak melapor. Dan
Keterlambatan melapor. Ini diatur.
Di pasal-pasal 165 kalau tidak.
Salah, mohon maaf. Ini diatur.
Khusus. Itu.
Kedua, dia diperintah untuk
Ke lantai 3 itu saya amati.
Itu perintah yang sah justru.
Dari seorang pimpinan, jangan diputar balik.
Itu dia bergabung dengan perencanaan.
Itu nggak bisa dihindari, itu perintah sah.
Bagi pimpinan untuk memanggil orang.
Yang mungkin diperlukan oleh yang bersangkutan.
Nah, hal-hal inilah juga.
Yang semestinya bagi saya.
Yang tidak terlampau bisa memberatkan.
Bahkan bagi saya.
Saya sebut sebagai ini, sebagai.
Bagi banyak orang-orang.
Yaitu role model.
Bahwa seorang bintara berani.
Menolak kalau itu tidak sah.
Perintahnya untuk menembak orang.
Di mana temannya sendiri atau anggota kepolisian.
Belum pernah terjadi di perkara-perkara ini.
Bahkan perkara ini.
Perintah dari undang-undang, peraturan ya.
Nah, dia mengikuti peraturan itu.
Dengan alasan tidak kuat mental.
Seorang polisi punya kuat mental.
Kalau menembak penjahat.
Perintah tembak penjahat itu pasti dia kuat mental.
Kalau nggak kuat nggak lulus dia.
Dan nggak bisa naik pangkat lebih tinggi dari yang terendah.
Nah, inilah bagi saya.
Poin-poin yang mungkin bisa meringankan.
Kalau Kuat Ma'ruf bagi saya.
Dan kalau menurut psikolog yang menyampaikan,
Akal dan pemikirannya itu.
Di bawah rata-rata.
Nah, hal ini juga meringankan.
Jadi yang memberatkan dia membawa pisau.
Dia bersedia untuk membackup.
Dan dia membekal dengan pisau.
Ini yang memberatkan.
Bahwa pisau adalah senjata yang diatur.
Larangannya di undang-undang.
Baik, tapi tuntutan untuk
Ricky Rizal dan juga Kuat Maruf sudah memenuhi.
Unsur pasal, semua pasal ya.
Prof? Karena kalau.
Keberatan dari keluarga Yosua ini.
Pasalnya kesimpulan yang disampaikan.
Dalam tuntutan jaksa kemarin.
Itu hanya mengacu pada.
Tanpa bukti, hanya berdasarkan hasil.
Nah, itu nanti kan jaksa akan memenuhi.
Pada sebenarnya duplik dan replik.
Nanti akan dipenuhi.
Apa-apa yang diungkapkan masyarakat.
Itu menjadi masukan bagi JPU bahkan hakim.
Apa pembelaan dan apa.
Replik duplik dari jaksa dan dari penasihat hukum.
Tapi beberapa poin tadilah bagi saya.
Bahkan menurut saya.
Yang masih muda seperti.
Tidak perlulah dihukum berat karena dia semata-mata.
Menolak itu sudah menjadikan contoh.
Poin tinggi. Dia sudah.
Menjadi role model bagi seluruh.
Bintara, Tamtama bisa.
Menolak perintah atasan.
Kalau bertentangan dengan norma-norma tadi.
Baik, terakhir saya minta dari
Lumbun selaku mantan hakim.
Akan mencermati persidangan.
Ini apakah hakim betul-betul
Bisa memberikan kesimpulan.
Nantinya setelah jaksa memberikan tuntutan.
Hingga ke vonis nanti?
Dengan posisi Komisi Yudisial.
Pengawas hakim. Saya yakin.
Sekali dengan Komisi Kejaksaan yang
Ada di ruang sidang setiap hari, itu janjinya.
Bahkan tertutup atau ada penyamaran.
LPSK, pengawas-pengawas ini diperlukan.
Karena mereka nanti bisa mengimbangi.
Social justice yang diharapkan masyarakat.
Dengan fakta yang ditemukan.
Sehingga mereka bisa berbicara.
Sesuai dengan kedudukannya.
Baik, terima kasih diskusi Anda.
Bersama kami pagi ini Profesor Gayus.
Lumbun dalam Breaking News.
Indonesia. Salam sehat selalu, Prof.
Ya, terima kasih.
Selamat pagi dan selamat bertugas.